Berikutnya, Ikatan Dokter Indonesia menolak menjadi eksekutor kebiri jika peraturan pemerintah pengganti nomor 1 tahun 2016 tentang perlindungan anak atau Perpu Kebiri diterima oleh DPR.
Hukuman kebiri kimia yang diwacanakan dalam Perpu Nomor 1 Tahun 2016 ini dianggap sebagai pemberatan hukuman, sedangkan dalam kode etiknya dokter tak dapat melakukan tindakan hukum dan penyiksaan.
Hal inilah yang menjadi alasan Edi untuk tidak bersedia menjadi eksekutor kebiri kimia jika Perpu berhasil disahkan.
Idi bahkan menyampaikan rekomendasi dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 8 DPR untuk menunjuk petugas khusus di luar dokter.
Idi juga merekomendasikan adanya rehabilitasi dibandingkan pemberatan hukuman.
Hingga saat ini Perpu Kebiri masih menjadi bola panas di tangan Komisi 8 DPR Republik Indonesia.
Berarti kita menolak atau menerima.
Tentang kita tidak bisa melakukan sebagai eksekutor.
Silahkan pemerintah menunjuk petugas eksekutor sendiri kalau tetap mau melakukan gitu.
Kita dalam posisi tidak mengatakan menerima dan menolak hukuman ini.
Kita hanya jangan dokter yang melakukan.
Karena kalau dokter ada kendala etika itu.
Ini masih harus kita dalami karena bukan cuma bab kebirinya saja.
Tetapi ada bab-bab lain yang juga masih harus dikaji lebih dalam.
Alasan mengapa kemudian disebutkan harus mendapatkan hukuman termasuk di antaranya kebiri adalah jika kemudian korbannya mengalami gangguan jiwa atau mendapatkan penyakit menular.